Kami TPN OPM Rakyat Papua, mahasiswa Papua.
Dalam video, Maxton yang memegang bendera bintang kejora dikelilingi oleh anggota kelompok bersenjata yang mengacungkan senapan.
Inilah penampakan terbaru Marston dalam video setelah 3 bulan disandra pemimpin KKB Egianus Kogoya pada 7 Februari lalu.
Dalam video terpisah, Rumianus Wandikbo dari Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat Operasi Papua Merdeka meminta Selandia Baru
Australia, serta negara-negara barat segera memulai pembicaraan dengan Indonesia dan separatis.
Kementerian Luar Negeri sejauh ini belum memberikan komentar tentang ancaman penembakan Mertens dari permintaan kelompok bersenjata itu.
Papua kasih 2 bulan lagi untuk semua negara yang lain untuk bicara dengan Indonesia untuk Papua merdeka.
Kalau sudah 2 bulan dan mereka tidak bicara dengan Papua, mereka akan tembak saya.
mereka akan tembak saya
TNI Laksamana Yudo Margono pun angkat bicara mengenai ancaman penembakan terhadap Kapten Mehrtens.
Ditemui di lapangan Bhayangkara, Jakarta Selatan pada Jumat sore.
Ia mengatakan tetap menempuh jalur negosiasi dalam upaya pembebasan Kapten Martens yang disandera oleh kelompok bersenjata.
Sejumlah tokoh agama dan masyarakat juga dikerahkan dalam proses negosiasi.
Dilakukan untuk menghindari kekerasan bersenjata yang nantinya berdampak langsung kepada masyarakat Papua.
Ya, tenggat waktunya nggak bisa ditentukan.
Yang jelas saya sampaikan pada Pangkogabwilhan 3 maupun Pak Pangdam untuk terus melaksanakan negosiasi.
Mendahulukan para tokoh agama, tokoh masyarakat yang saat ini dijalankan oleh Pak PJ Bupati Nduga. Ya, kita tunggu saja. Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Kepolisian Daerah Papua Irjen Mathius Fakhiri menuturkan, Polda siap memenuhi permintaan uang dari kelompok bersenjata Papua. Terkait dengan
Penyanderaan pilot Susi Air Philip Mehrtens jika memang ada permintaan tersebut. Namun polisi enggan memenuhi tuntutan jika
Yang diminta senjata atau status kemerdekaan.